Polrestabes Surabaya menggerebek pabrik pembuatan oli palsu di kawasan Medokan Ayu, Rungkut, Surabaya.
Modus pelaku adalah mencampur oli curah Pertamina ke dalam berbagai botol bekas oli merek terkenal.
Selama beroperasi, omset penjualan tersangka mencapai ratusan juta rupiah per bulan.
Beginilah suasana penggerebekan pabrik oli palsu di Jalan Medokan Sawah nomor 1.
Kelurahan Medokan Ayu, Rungkut, Surabaya.
Petugas yang menyamar mendapati para pelaku sedang melakukan pengoplosan dan mengemas oli palsu ke dalam botol oli merek ternama.
Mulai dari Federal, Ultratech, Yamaha Loop, Suzuki, hingga Castrol.
Mereka melakukan aksinya di dalam sebuah gudang tertutup yang dibagi menjadi empat ruangan.
Ruang khusus untuk produksi, kemudian ruang botol-botol kosong, ruang drum oli dari depo Pertamina, serta ruang kardus kemasan.
Modusnya tersangka membeli oli curah dari Pertamina.
Kemudian dioplos dengan bahan lain. Setelah itu dicampur dengan bahan aditif atau pengental oli, pewarna.
Dan sementara untuk botol-botol kosong dibeli tersangka dari pemulung.
Dari depo Pertamina, kemudian dikemas dari botol-botol yang bekas atau hasil dari pemulung.
Kemudian botol-botol tersebut direkatkan dengan stiker yang dibuat oleh para tersangka itu sendiri.
Tersangka memasarkan oli palsu buatannya keluar Jawa.
Seperti NTT, NTB, dan Papua.
Tersangka menjual oli palsu ini lebih murah daripada oli asli.
Rupiah per kardus berisi 24 botol.
Dalam sebulan, tersangka bisa menjual hingga 60 kardus dengan omset penjualan mencapai 500 juta rupiah.
Selain menangkap 8 orang.
Polisi juga menyita satu.
Ribuan kardus berisi oli palsu berbagai merek.
Kemudian 18 drum kosong.
Drum oli parafing.
Dan juga label berbagai merek oli ternama.
Triburto Purnawanto, Surabaya.